Kita ke informasi lain. Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menegaskan Indonesia tidak dapat dijadikan basis atau pangkalan fasilitas militer oleh negara mana pun sesuai dengan garis dan prinsip politik Indonesia.
Hal itu disampaikan merespon laporan Pentagon yang menyebut Tiongkok akan membangun fasilitas logistik militer di Indonesia.
Sesuai dengan garis dan prinsip politik luar negeri Indonesia, maka wilayah Indonesia tidak dapat dan tidak akan dijadikan basis atau pangkalan maupun fasilitas militer bagi negara mana pun.
Saya ingin ulangi bahwa wilayah Indonesia tidak dapat dan tidak akan.
Dijadikan basis atau pangkalan maupun fasilitas militer bagi negara mana pun.